Praktik peredaran uang palsu di tengah masyarakat di wilayah Banten kembali marak.
Bermula dari laporan masyarakat di wilayah hukum Pandeglang.
Polisi bergerak menangkap tiga pelaku pengedar uang palsu di wilayah Pagelaran, Pandeglang.
Penangkapan ini dilakukan pada hari Minggu 16 Juli lalu.
Di lokasi rumah pelaku, petugas sempat mendapat perlawanan dan pelaku yang menolak dibawa.
Dan mengakui bisnis peredaran uang palsu.
Berdasarkan keterangan dari ketiga pelaku ini,
Petugas kemudian melanjutkan penangkapan terhadap para pelaku lain di luar wilayah Banten.
Senin 17 Juli 2023 terdapat 4 pelaku lain pengedar uang palsu yang ditangkap di wilayah Indramayu dan Subang, Jawa Barat.
Ketujuh orang yang ditangkap tersebut, 5 orang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan mereka adalah AA, L, SFS, G, dan AR.
Sementara dua lainnya masih berstatus saksi.
Modus yang dilakukan kelompok ini adalah mencari warga yang ingin menukarkan uang palsu.
Serta mengedarkan secara langsung ke masyarakat.
Praktik peredaran uang palsu sudah dilakukan sejak bulan April 2023 hingga Juli 2023.
Dari total 7 orang yang kita amankan, 5 sekarang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Yang dua sebagai saksi.
Dari kelima orang tersangka ini, kami berhasil menyita.
Barang bukti yaitu sekitar 300 juta rupiah.
900 lembar uang US dollar, kemudian ada sekitar 100 lembar uang euro.
Jadi apabila dikonversi ke rupiah total kurang lebih 15 triliun.
Hasil pemeriksaan terhadap para pelaku, lokasi utama penyimpanan uang palsu berada di wilayah Indramayu.
Dengan target pengedar di wilayah Jakarta, Jawa Barat, dan Banten.
Pecahan uang palsu dijual dengan sistem 2 banding 1.
Jika 100 juta uang palsu dibeli dengan harga 50 juta rupiah uang asli.
Adi Mazda, Pandeglang, Banten.